ternyata cocok bagi selera lidah indonesia
Kok bisa sampai keluar-luar gitu kok? Maksudnya kan dia banyak banget ya di Jawa banyak, berarti di Sumatera banyak gitu.
Dari total sasaran di DKI.
Untuk aspek keamanannya setidaknya dari EG dan DG karena tidak menggunakan pelarut tersebut ya.
Kalau boleh apa ya? Kita kan juga bingung.
Misalnya banyak yang disampaikan oleh Mbak Alisa.
Terakhir, menguji kepekaan pemotor dalam melakukan pengereman, menghindar ke kanan atau ke kiri.
Itu rahasia negara. Kalau anggaran.
Telah membuat Kementerian Kesehatan mereplikasi metode yang sama di lima kota.
Mereka bola susah sedikit pasti naik gitu.
Selain pandemi, kondisi cuaca yang tak menentu juga menyebabkan tikus rentan mati.
Ada yang salah bawain sop buntut ke kamar.
Jadi kami melihat ketika sampai kepada bansos.
Banjir terjadi usai hujan deras mengguyur wilayah Jakarta dan Bogor pada Sabtu malam kemarin.
Untuk mengalihkan perhatian kepada manusia.
Yang ya dicari celah-celahnya lah di aturan itu gitu.
Jadi itu yang amat sangat penting saya kira.
Guyon dengan memakai fotonya sendiri yang dalam tanda kutip agak meme gitu ya.
Bahkan mau tembus di angka 200 ribu.
Bukan karena basket lagi ngetren. Ya begitu juga di dunia event.
Sebenarnya kami sudah sampaikan kepada Badan Pangan.
Ya, tentunya mengapa kemudian menjadi target ini bertambah 2 juta.
Kami dari KNKT menyampaikan bahwa mendedikasikan laporan yang kami buat dalam kecelakaan SJ182 ini.
Tapi setelah kita diskusi, kita dalami, ternyata secara substansi banyak kesamaan kok.
Dari Wilson selaku Ketua Asosiasi Industri Animasi dan Kreatif Indonesia atau AINAKI mengakui,
Harus naik semua ya, gitu kan yang saya pahami.
Terdiri dari apa apa saja 9 tenaga nakes?
Pisahkan ikan bawal di dua tempat penampungan.
Anda bisa menyalakan radio, mendengarkan informasi dari handphone Anda terkait gempa yang terjadi dan apa yang harus dilakukan.
Kalau nggak ada streetball bisa jadi gue berusaha menempuh profesional, betul, berusaha ya.
Direlaksasi biar capeknya hilang, biar seger lagi, biar perjalanannya.